Dengan menggunakan pesawat helikopter, jenazah Kapten Julius Hendro
Salah satu prajurit yang gugur dalam musibah jatuhnya helikopter Mi-17.
Dimakamkan di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, Minggu siang.
Kapten Julius Hendro gugur dalam insiden kecelakaan heli Mi-17 milik Angkatan Darat.
Saat melakukan misi latihan pendidikan penerbang 1.
Dalam kecelakaan itu, 4 prajurit gugur.
Salah satunya adalah Kapten Julius Hendro yang merupakan flight engineer heli.
Kapten CPN Julius Hendro ini adalah seorang flight engineer.
Saat itu almarhum melaksanakan tugas Latbangdik, latihan terbang pendidikan.
Dalam rangka mendukung siswa penerbang 1.
Pendidikan penerbang satu.
Sementara pada Sabtu kemarin,
Petugas telah menutup lokasi.
Jatuhnya helikopter.
Di lahan proyek kawasan industri di Kendal, Jawa Tengah.
Bangkai heli ditutup rapat agar masyarakat tidak bisa lagi melihatnya.
Helikopter Mi-17 tipe V5 yang berpenumpang 9 orang.
Sempat berputar di area kawasan industri Kendal.
Sebelum hilang kendali dan jatuh terbakar.
Sejumlah pekerja di sekitar lokasi.
Sempat melihat dan mendengar bunyi ledakan sebanyak 3 kali.
Hingga saat ini penyebab kecelakaan jatuhnya helikopter milik Angkatan Darat.
Masih belum diketahui dan masih dilakukan investigasi.
Juga sudah diamankan untuk kepentingan investigasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.